Berbeda dengan yang terjadi di Kalijodo.
Pagi tadi sempat terjadi kericuhan.
Saat personel gabungan masuk ke lokasi penggusuran.
Warga yang bertahan memberikan perlawanan.
Dan menuntut ganti rugi.
Iya, dan meski warga bertahan,
Penggusuran tetap dilakukan.
Upi Yunita, warga Kampung Akuarium Jakarta Utara,
Meminta penangguhan penggusuran.
Di hadapan Camat Penjaringan Abdul Halid.
Upi juga meminta pemerintah.
Memberikan ganti rugi kepada warga.
Sementara beberapa warga berorasi.
Warga kampung akuarium lainnya.
Memblokade jalan menuju permukiman mereka.
Namun permintaan warga ini tidak dipenuhi.
Personel gabungan tetap membongkar bangunan.
Di Kampung Akuarium.
Bentrok antara warga dan aparat pun tak terhindarkan.
Warga melempar batu dan mendorong aparat.
Yang mencoba membuka blokade.
Camat Penjaringan Abdul Halid.
Menyatakan permintaan penangguhan.
Tak bisa dikabulkan.
Karena warga yang bertahan hanya 15 keluarga.
Mereka adalah keluarga yang tidak mendapat tempat.
Di rumah susun Marunda ataupun Rawabebek.
Ganti rugi bangunan satu itu, kemudian penundaan.
Penundaan itu kita ya nggak bisa.
Karena kan udah cukup waktu yang kita berikan, ya kan, SP surat pemberitahuan.
SP1 sampai SP3.
Buktinya kan yang lain bisa pindah, ya kan?
Ya harus mau nggak mau harus pindah juga.
Karena jangan sampai merugikan yang 392 KK yang sudah pindah.
Jadi kita tetap melaksanakan penertiban pada hari ini.
Penggusuran permukiman di Pasar Ikan Penjaringan, Jakarta Utara.
Terbagi dalam tiga zona.
Zona pertama di kawasan Museum Bahari.
Zona kedua di kawasan akuarium.
Dan zona 3 di Kampung Baru. Desi Nugrahani.